Sore hari ini saya memenuhi undangan untuk menghadiri acara buka bersama dengan anak-anak yatim.
Yang sudah direncanakan sejak minggu lalu.
Jadi kemudian saya hadir dan alhamdulillah tadi sudah bersama-sama dengan anak-anak yatim.
Mudah-mudahan mereka tumbuh menjadi anak-anak yang soleh.
Anak-anak yang nanti akan bisa melampaui cita-citanya.
Pak Anies tadi kan sempat ketemu Pak Paloh, apa sih yang diomongin, Pak?
Kalau tadi santai aja karena kita buka bersama.
Jadi lebih banyak bicara ya cerita tentang buah, tentang makanan, cerita macam-macam soal itu.